Lagi di kamar mandi dan kita tunggu aja dia keluar.
Ih, gila banget. Mana gue ajar gue kayak gini.
Iya. Terus ini apa namanya nih?
ini bilang ke gue biar gue garukin mana
itu kurang sih gue cabut cabutin
Mana? Sok-sok cantik rambut ngikut-ngikutin gue lagi. Mana gue potong, mana tadi gunting nih? Gue cukur.
Gue cabut-cabutin matanya. Mana?
Bener-bener kata lo, kita botakin aja, kita masukin lagi ke kamar mandi. Ampun nih, Mbak. Gue ngaku, gue bukan ceweknya Neo.
Gitu kan jelas sih, jelas-jelas dia bukan ceweknya Neo.
Orang lo bukan tipenya Neo. Iya, Gue gitu tipenya Neo.
Gue Frey. Dulu pernah bantuin Aurel ketemuan sama lu.
Cewek itu tadi pacar lo?
Kalau kamu tuh lagi nggak nyakitin Aurel.
Gue kasih tau ya, Aurel tuh ceweknya benar-benar baik.
Jadi tolong ya, jangan nyakitin hati dia.
Gue sama Aurel teman dari kecil.
Ayo bocah-bocah sing ayu-ayu, sing ganteng-ganteng.
Sekarang kita ngumpul semua di sini.
Hari ini kita mau potong kue dalam rangka ulang tahun Non Aureli.
Jangan ragu-ragu, Non. You slice kuenya.
Enggak, enggak. Aku nggak boleh nyerah.
Kalau emang dia udah punya pacar, ya udah, aku nggak akan maksa kok.
Tapi aku tetap harus berterima kasih sama Neo.
Karena dia udah nyelamatin aku.
Gue punya berita bagus.
Ternyata cewek itu bukan pacarnya Neo.
Kita udah buktiin dan dia udah ngaku.
Birthday to you.
jatah jatah jatah
Sekarang.
Pertama kue ini akan aku kasih.

Neo, aku kasih kue ini untuk kamu sebagai tanda ucapan terima kasih.
Karena kamu udah nolongin aku, kamu udah nyelamatin nyawa aku. Sampai dua kali lagi.
Oh, terus makasih juga udah mau dateng.
Jadinya kamu ngasih aku kesempatan deh untuk ucapin ini di depan semua orang.
Mas Frey, semuanya sudah siap.
Kapan bisa dimulai?
Bentar lagi ya, bentar lagi.
Saya ke sana sekarang deh.
Nanti kalau udah bisa dimulai, aku telepon Pak Gito.

mungkin di grace camp ini
Kamu masih sibuk nggak?
Oh, enggak kok.
Kalau gitu, kamu bisa ke sini sekarang.
Aku udah di halaman depan.
Kamu mau tahu kan?
Kado aku apa?
Mau, mau banget.
Yaudah, aku ke sana sekarang ya.
Frey mana sih?
Eh, pas banget kebetulan.
Ketemu sama kamu di sini.